Pertandingan antara Arema FC menghadapi Semen Padang di leg kedua semifinal Piala Presiden 2017 diprediksi berlangsung sengit.
Kedua tim akan saling menyerang untuk bisa lolos ke babak final.
Tim Arema FC yang menelan kekalahan di pertandingan sebelumnya akan bermain habis-habisan.
Sejumlah pemain yang sempat absen seperti Ferry Aman Saragih dan Benny Wahyudi dipastikan sudah bisa bermain.
Sementara itu, pelatih Arema Aji Santoso sudah melakukan evaluasi pada anak asuhnya.
Ya, ini tadi sudah banyak saya finishing ya. Kemarin ada beberapa peluang, ada Arif, ada Dendi yang seharusnya jadi gol, tidak jadi gol.
Itu berarti ada sedikit.
Yang perlu saya perbaiki terutama di masalah finishing aja.
Tadi cuma banyak latihan finishing sama latihan standar situasi.
Pertandingan hidup dan mati ini akan tersaji dalam leg kedua semifinal Piala Presiden 2017.
Yang akan berlangsung di Stadion Kanjuruhan Malang pada Minggu malam.